Saya ditelepon polisi, dikasih tahu motor saya sudah ketemu.
Ah, kirain ada yang penting.
Saya lagi pakai motor sampai minggir dulu.
Kamu gak kelihatan seneng, malah kelihatan kesel.
Kamu manis kalau senyum.
Ya. Teh Kirani ke pasar, baru berangkat.
Kurang tahu, Kang.
Saya lagi jalan mau ke Kodam.
Mau apa ke Kodam?
Dipanggil Kopral Jono buat latihan tinju.
Tadi sempat saya kontak, katanya di pasar.
Halo?
kamu mau ngerti
Suara kamu kedengarannya bergema.
Saya di dalam ruangan, Kang.
Udah selesai jongkoknya?
Bisa dilanjutkan nanti.
Kirani anak Kang Bahar menuju ke pasar.
Kamu gak ke pasar?
Teh Kirani yang ke pasar.
Kamu gak ikut?
Kita nggak ketemu dong.
Kamu kapan ke pasarnya?
Kamu nggak bisa izin pergi.
Terus kita ketemu.
Kalau mau, kamu ke sini aja minta izin sama bapak.
Kalau nggak berani, ya udah nggak usah.
Udah ya, Imas mau goreng rengginang dulu.
Tadinya mau ketemu Imas.
Yang belanja Teh Kirani.
Imas nggak diajak.
Kamu tadi lihat?
Lihat, udah masuk.
Teh Kirani tadi ke sini?
Teh Kirani siapa?
Oh, belum tuh, Kang.
Dia sudah dikawal saya.
Dia nggak perlu dikawal oleh orang lain.
Kalau ada apa-apa saya yang harus tanggung jawab.
Gak usah khawatir.
Kalau cuma mengawal istri, itu tugas kecil.
Saya terlatih mengawal negara.
Teh Kirani sudah ada yang ngawal.
Kok balik lagi?
Udah ada yang ngawal.
Sampai pagi hari ini pencarian nihil.
Saya pergi dulu.
Mau ke kantor polisi?
Motor saya mau dijual.
Nggak ada surat-suratnya.
Bisa bantu cari yang mau beli.
Tapi harganya jatuh.
Harus dibawa ke daerah pinggiran.
Atau ke kampung.
Kamu yang urus.
Saya lihat sebentar.
Tadi saya parkir di sini.
Saya mau lapor ke.
Jalan motor, Pak.
Motor, Pak. Di mana kehilangan motornya, Pak?
Hajar.
di mana ke helan motornya pak
Selamat datang. Terima kasih, saya udah dibantu untuk latihan tinju di sini.
Sama-sama, saya lapor komandan dulu.
Agak pencet sedikit, tapi madepnya ke sini.
Ada calon peserta tinju pengen gabung di Kodam 3 Siliwangi.
Yang benar Jun.
Ada suaranya, War.
Tujuanmu ke sini apa?
Mau berlatih tinju.
Kamu sudah menikah belum?
Kalau kamu mau jadi petinju, syaratnya satu.
Kamu jangan jadi arogan di luar.
Jangan suka jadi tukang pukul atau apa.
Petinju satria di atas dan di bawah ringnya.
Apalagi ini instansi militer.
Kamu harus ikuti aturan di sasana tinju kita.
Saya pada pokoknya nggak keberatan kamu jadi petinju.
Karena apa? Tentara sama orang umum itu sama saja untuk mengangkat nama petinju nasional ya.
Kalau gitu kamu bawa ganti.
Nanti sesuaikan ya. Ya, antar.
Ganti baju dulu ya.
Ganti baju dulu.
Cuma empat huruf.
Tapi rasanya seperti.
Ditelanjangi.
Tanpa sehelai benang pun.
Berdiri di tengah alun-alun kota Bandung.
Kamu secara diam-diam mengambil motor si Dik Dik.
Kemudian orang lain secara diam-diam mengambilnya dari kamu.
Kebodohan macam apa ini?
Si Dik Dik tahu nomor telepon saya.
Dia tahu nomor telepon saya dari kamu.
Itu artinya dia sudah tahu strategi saya memasukkan kamu sebagai mata telinga saya di kelompok muslihat.
Sampai kepala kalian panas.
Hei, kamu anak baru.
8, 99, 100.
Maju! Jalan! Henti! Gerak! Hei, kamu anak baru, kamu salah lagi.
Oh, dibawa Amin ke dapur.
Langsung dikasih ke Imas.
Kamu tahu nggak?
Kamu saya kasih latihan baris berbaris.
Saya tidak tahu.
Saya dilatih sebagai petinju.
Kenapa saya dilatih baris berbaris?
Kalau orang yang nggak tahu tinju begitu.
Orang awam yang masuk tinju begitu.
Calon petinju masuk ke sasana tinju Kodam 3 Siliwangi.
Untuk disiplin diri.
Jadi kamu nanti bisa sesuaikan dengan yang petinju lama.
Harus punya disiplin tinggi.
Kalau tidak punya disiplin.
Tidak akan jadi petinju.
Nah, kalau kamu mengerti,
Kamu harus pokoknya harus kuat mental.
Di sini ciri khasnya begitu.
Udah mulai lumer.
Yang pasti kepala saya sudah mulai pusing.
Seblak buat Nini.
Ini yang pedasnya level berapa?
Level 1 mah teu karasa tuh.
Ini maunya level berapa?
Tapi kan adanya yang level.
Kamu kapan datang?
Tadi kan Dea bilang.
Terus Mamang jawab,
semangat anak bersama
Halo, aku lagi bosan di rumah nih.
Jalan yuk. Ke mana?
Ke tempat biasa, mau nggak?
Kapan? Ini aku udah mau berangkat.
Nyi, Bi, Mang, dia pergi dulu ya.
Ditanya nggak dijawab.
Kita dijemurnya kelamaan.
Otak kita bukannya jadi encer, malah jadi kering.
Kenapa bosen di rumah?
Bosan sama pertanyaan kenapa berhenti kerja.
Kenapa pulang ke Bandung? Kenapa udah berhenti kerja kalau belum tahu mau pindah ke mana?
Bikin usaha aja yuk.
Sebetulnya aku udah ada rencana bisnis sama teman aku.
Gak apa-apa. Kapan mulainya?
Gak jadi kayaknya.
Ada yang perlu kita omongin.
Di lubuk hati kalian yang paling dalam mungkin sempat melintas sebuah pertanyaan yang sangat mendasar.
Apakah mencopet merupakan sebuah kesalahan?
Saya akan memberikan jawabannya.
Karena mencopet memang pekerjaan seorang copet.
Lalu bagaimana dengan nasib pemilik dompet yang kita copet?
Kenapa mereka tidak bisa menjaga dengan baik baik dompet mereka sehingga bisa kita copet?
Harusnya yang duduk di sini sama kamu bukan saya.
Masalahnya, jangankan Ubed bisa ada di sini sama kamu.
Ngangkat telepon aja kamu gak mau.
Terus, kenapa kamu ada di sini?
Mau ngasih tahu ke kamu kalau saya sama Saeb masih menjalani pekerjaan lama.
Kalau saya sekedar untuk bertahan hidup.
Tapi kalau buat Saeb sudah menjadi jalan hidup.
Kalau ada undang-undang yang mengatur bahwa tindakan.
Kita bisa diganjar dengan hukuman kurungan.
Dan kalau ada resiko bahwa masyarakat masih main hakim sendiri kalau kita tertangkap.
Kita harus memandangnya secara positif sebagai bentuk peringatan.
Agar kita senantiasa berhati-hati dalam menjalankan tugas kita sebagai copet.
Ubed beda dengan saya dan Saeb.
Dia sudah insap.
Sudah nggak jadi copet lagi.
Dan itu karena kamu.
Kamu yang membuat dia mengambil pilihan untuk berhenti jadi copet.
Tapi kamu juga yang bisa bikin dia balik lagi jadi copet.
Karena kamu gak percaya.
Ubed bilang ke kamu bakal balik lagi jadi copet kalau saya nggak percaya dia sudah insaf.
Yang saya tahu soal Ubed sekarang ini.
Karena orang yang memotivasinya untuk insaf justru nggak percaya.
Kalau ada orang yang menganggap perbuatan kita kejahatan dan menganggap kita penjahat.
Karena kita memang jahat.
Kafilah menggonggong anjing berlalu.
Kita harus selalu sabar dan tabah dalam menghadapi segala cobaan.
Sehingga kita tidak takut dan tidak akan terpengaruh untuk insaf.
Buat apa kamu jelasin ke saya?
Saya masih jadi orang jahat.
Tapi sudah ingin berbuat baik.
Telepon saya? Iya. Kamu.
Mau marah?
Enggak, cuma mau ngasih.
Kasih tahu aja, aku lagi nunggu kamu di tempat.
Biasa. Aku nggak salah.
Kamu lagi nunggu aku.
Di tempat biasa?
Aku nyubit pipi aku sendiri, sakit.
Itu berarti kamu bukan lagi mimpi.
Iya, kalau gitu aku ke sana sekarang. Tunggu aku.
Sekarang saatnya untuk melaksanakan praktek kerja lapangan tingkat lanjutan.
Di mana saya sebagai supervisor atau mentor kalian tidak akan ikut serta.
Hanya menunggu hasilnya saja. Oke?
Gak sama Saeb? Gak didampingi sama supervisor?
Kalau nggak didampingi sama supervisor, berarti kamu berdua nyopetnya udah jago.
Nggak jadi nyopetnya.
Cari angkot lain.
seseorang tetap jeril
jangan jauh tidur doang tolong

Ya ikut makan dong.
Kenapa? Gak mau?
Bukan gak mau, aku gak punya uang.
Yang barusan mau nyopet ibu.
Masa? Makasih udah dikasih tahu.
Ya, sama-sama, Bu.
Kita udah lama ya nggak makan bakso cuangki di sini.
Selama aku di Jakarta, kamu suka ke sini?
Sekali dua kali.
Makan bakso cuanki.
Cuma ngelamun aja.
Ngelamunin aku ya?
Kamu jangan nanya gitu dong.
Aku kan jadi serba salah.
Dosa.

beraninya udah ga butuh alkohol atau air
atau tukang perut
Sudah naik berapa angkot?
Berarti sudah dapat tiga dompet dong.
Akang kerjaannya gosok batu aja.
Kayak nggak ada kerjaan lain aja. Ih.
Emang nggak ada.
Gosok pakaian kan kerjaannya Ce Edo.
Cesi, saya ngegosoknya sudah selesai.
Ceu Edo nggak mau bantuin saya gosok batu.
Duduk di sana.
gosok aja seperti biasa
Seperti.

jadi ab beaches gimana
itu yang ini here
gak ada apa apa

buker obatanku tadi
Kang, ini Jupri.
Kang, ini Jupri.
Kalau keras takut berisik.
Yang berisik bukan suara kamu.
Di belakang kamu.
Suara kamu kalah.
Kang, ini Jupri.
Kamu jangan teriak.
Pindah dari situ.
Cari yang gak berisik.
Kang, ini Jupri.
Ini sudah bicara.
Maksudnya ketemu, Kang.
Terima kasih, Kang.
Apalagi sih?
Kita belum ngomong.
kita belum ngomongnya
Waktu sama tempatnya.
Mikir dulu kalau mau keluar kerja itu.
Karena cari kerjaan itu nggak gampang.
Apalagi dia nggak mau dibantu papi.
Dia nggak mau masuk kerja karena koneksi dari papi.
Kalau kamu tugas jauh dan lama.
Biar pulang ke sini aja.
Daripada dia sendirian di sana.
Papi doain kamu kelak jadi jenderal.
Amin ya Allah.
Ceu Edo boleh pulang.
Teh Kirani sama suaminya.
Kita bakalan kesepian juga nggak?
Kok kita?
Tua. Ya pasti bakal tua juga.
Tapi masing-masing. Makasih, Pak.
Saya ditelepon polisi.
Motor saya sudah ketemu.
Kirain ada yang penting.
Saya lagi pakai motor sampai minggir dulu.
Kamu gak kelihatan seneng, malah kelihatan kesel.
Kamu manis kalau senyum.
panji untuk kerja
Bang.
pasti bisa bcvd kalau ada bone
bakar jalan balik bawahi
jangan sampai sebelum foto aquele ni
ini sudah minggu aa mungkin
Waktu saya minta gabung lagi sama Dik Dik.
Sebetulnya itu bukan kemauan saya.
Saya disuruh Kang Jamal.
Saya sudah tahu.
Aduh, Oding jadi gemeteran nih.
Berarti bener dugaan kita, Bang Oding.
Sayang sekali tanganku masih terasa kaku begini.
Kalau sudah bisa aku gerakan untuk menulis.
Akan lebih mudah untuk aku kasih tahu Dewi.
Kasian mama jadi begini.
Mama bosen mungkin ya di sini ya.
Sebenarnya Dewi tadi juga kepikiran.
Kita makannya di taman aja.
Ya, karena mama tuh harus makan.
Kalau mama nggak makan nanti mama nggak sembuh.
Kita piknik di taman.
Kita cari udara segar.
Kita makan rame-rame.
Halo, ya. Oke, no, no, no, tolong bilang.
Kacau. Kenapa Dokter Fahri ada di sini? Gimana kalau dia lihat aku nanam tang itu? Sorry, sorry. Aku tidak.
Mau pukul perempuan, aku terpaksa pukul laki kamu. Karena apa? Karena apa yang kamu lakukan terhadap
Dewi, kamu fitnah Dewi sampai Dewi harus diinterogasi di kantor polisi. Ya, Pak Dokter.
Ya, Pak Oding, gimana? Udah ketemu utangnya? Belum, Pak Dokter. Oding udah cari ke mana-mana, Pak Dokter.
Udah ngubek-ubek nih seluruh rumah, depan, belakang, atas, bawah, samping, kiri, kanan, semuanya.
Dok. Belum ketemu juga, Dok. Pak Oding, coba cari di dekat taman di sana. Taman? Iya, taman rumah. Soalnya
Tadi saya lihat Bu Nisa itu mondar-mandir di sana. Dan saya curiga kalau dia menyembunyikan tang itu.
Di sana. Ya. I'm looking for garden. Ya, siap. Kalau ada apa-apa kabarin ya. Terima kasih, Pak Odeng. Oh, taman.
Kenapa tangan Nisa kotor? Nisa kan bukan tipe yang suka main kotor-kotoran. Habis berkebun?
Punya rencana jahat apa lagi kamu? Pasti makanan-makanan ini dimasukin racun ya?
Ada apa-apa, nggak ada tanda-tanda. Nih taman masih kagak berubah, sama aja kayak kemarin-kemarin.